Massa dari berbagai elemen serikat buruh di Jawa Timur.
Kamis siang berunjuk rasa di depan Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Tuntutan mereka menaikkan upah minimum kabupaten dan kota sebesar 25% akhirnya dikabulkan.
Ribuan buruh dari berbagai elemen serikat pekerja Kamis siang berdemo di Gedung Negara Grahadi, Jalan Gubernur Suryo, Surabaya.
Selain menolak upah murah di kabupaten dan kota Jawa Timur.
Para buruh menagih janji Gubernur Jawa Timur agar segera menghilangkan disparitas upah.
Tak hanya itu, buruh juga menuntut agar Pemprov menaikkan upah kabupaten kota sebesar 25% di tahun 2019.
Ibarat gayung bersambut, tuntutan buruh langsung direspon pemerintah provinsi.
Dengan mengeluarkan surat keputusan gubernur soal kenaikan yang akan diresmikan dalam waktu dekat.
Semua sudah diselesaikan dengan keputusan 665 itu.
Sehingga beberapa daerah sekarang.
Kenaikannya itu lebih dari 803%.
Kenaikan upah antara 8,49 hingga 24,57% ini pun disambut gembira para buruh.
Sebagai bentuk ungkapan rasa syukur, mereka pun menggelar tumpengan di jalan.
Jadi ini keputusan yang luar biasa dari Pak Gubernur Jawa Timur pada siang hari ini.
Bahwasanya satu-satunya gubernur di Indonesia yang telah memutuskan upah minimum kabupaten.
Dan upah minimum sektoral kabupaten kota secara bersama-sama dalam satu hari.
Meski telah dikabulkan, sebagian buruh juga menuntut peraturan daerah Jawa Timur.
Tentang penyelenggaraan ketenagakerjaan agar dilaksanakan dengan serius. Lukman Rozak, Surabaya.